Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 21-22 September 2016.
Memutuskan untuk menurunkan Bank Indonesia 7 Day Reverse Repo Rate.
Rapat Dewan Gubernur bulan September kembali melonggarkan kebijakan moneter.
Dengan menurunkan suku bunga BI 7 Day Repo Rate menjadi 5%.
Bila seluruh indikator ekonomi terus terjaga,
Gubernur Bank Indonesia mengatakan pihaknya tidak menutup kemungkinan.
Adanya pelonggaran lebih lanjut hingga akhir tahun 2021.
Ini konsisten dengan pernyataan kita di bulan yang lalu bahwa masih ada ruang untuk pelonggaran.
Kita hari ini putuskan untuk turunkan Bank Indonesia 7 Days Reverse Repo Rate.
Kita sendiri masih terus mengamati, kita mengikuti pembahasan APBN 2017.
Bagaimana rencana pemerintah yang disetujui DPR terkait dengan pertumbuhan ekonominya.
Terkait dengan subsidinya, tentang realisasi tax amnesty, dan lain-lain.
Kita melihat bahwa secara umum.
Kalau semua indikator ekonomi dapat terjaga,
Kita tetap masih dalam kondisi easing, kondisi longgar.
Kita akan lihat kondisi longgar tetap berjalan sampai ke akhir tahun, bahkan di awal tahun 2000.
Selain itu, Bank Indonesia juga terus berkoordinasi bersama pemerintah.
Untuk menyiapkan langkah kebijakan agar implementasi Undang-Undang Pengampunan.
Pajak dapat berdampak optimal bagi perekonomian nasional.
Ada pengaduan yang berkaitan dengan kampanye yang dilakukan oleh menteri.
Nah, pengaduan itu dilaporkan ke Bawaslu.
Tapi oleh Bawaslu itu tidak diselesaikan.
Ada yang tidak diselesaikan dan ada yang diselesaikan.
Atas dasar itu kemudian diajukanlah ke DKPP.
Tindakan Bawaslu yang tidak memenuhi kewajibannya seutuh utuhnya itu.
Dkpp kemudian membuat putusan.
Tapi putusannya itu dibuat setelah proses kampanye selesai.
Dan dinyatakan bahwa menterinya, sebut saja Zulkifli Hasan, telah melakukan pelanggaran.
Dan putusannya hanya menegurnya saja.
Dalam perspektif keahlian saudara saksi, bagaimana saudara ahli, bagaimana dengan putusan yang seperti itu?
Yang sama sekali tidak mengubah bahwa telah dilakukan kampanye bansos berulang ulang kali.